Alasannya apa ya?
Bukan karena kalian pikir Radit nyuruh orang untuk membuntuti kalian, kan?
Akhirnya Radit juga yang terpojokkan.
Mama yakin sih ini drama kalian aja.
Memang itu adalah alasan terkuat kami untuk pindah.
Tapi gak mungkin menjelaskan itu ke mama.
Karena pasti ujung-ujungnya.
sampai jumpa lagi

Aku
jadi perlu banyak istirahat dulu

Resepnya ya, Bu, ya. Baik, dok.
Apa aktivitas Pak Brahma akhir-akhir ini, Bu?
Pagi harus ke kantor, nanti pulang dari kantor.
Kita sama-sama nyari anak kita Radit yang belum ketemu, Dok.
Oh, pantas Pak Brahma kecapean.
Ini, Bu, resepnya.
Silahkan ditebus langsung ya supaya Bapak bisa istirahat.
Saran saya yang lain, Pak Brahma untuk bisa istirahat total ya.
Apalagi untuk 3 hari terakhir ini ya.
Jangan sampai beraktivitas yang berat dulu.
Kalau begitu saya pamit.
Semoga Pak Brahma cepat sehat lagi ya, Bu ya.
Mari dokter, saya antar.
Gak apa-apa nih.
Nah.
Udah kamu istirahat aja sana.
I'm fine, gak apa-apa.
Kasian papa ya, Mbok.
Kecapean kayak gitu.
Dipaksa mama terus untuk cari Kak Radit.
Semoga Kak Radit bisa memperkirakan ini ya, Mbok.
Dan dia tahu kalau ulahnya berdampak bagi orang lain.
Mudah-mudahan Kak Radit cepet balik ya, Mbok.
Kalau Mas Radi tahu Bapak sakit, dia pasti segera pulang.
Apa Non Anika ndak sebaiknya ngasih tahu Mas Rangganya soal sakitnya Bapak?
Emangnya kenapa, Mbok?
Ah, Bapak itu biasanya kalau sakit yang ditanyain Mas Rangga.
Kayaknya tenang gitu kalau ditungguin Mas Rangga.
Ah, aku males ah telepon Karangga.
Tadi pagi aku telpon Karangga dan dia ngomong ke aku.
Dek, nanti aku telepon lagi ya.
Buktinya sampai sekarang dia nggak lihat telepon aku.
Mungkin Mas Rangganya di sana lagi sibuk nyariin Mas Radit.
Jadi belum ada waktu nelfon balik Non Anika.
Yaudah sekarang telepon Mas Rangganya.
Udah lah, Mbok. Gak usah.
Lagian udah jam segini, takut malah bikin Karangga panik.
Tadi kata dokter juga, papa cuma kecapean doang kok.
Aku ke kamar dulu ya.
Biasanya kalau bapak sakit, yang telaten merawat itu Mas Rangga.
Mudah-mudahan besok pagi Mas Rangga ke sini.
Kita rencana mau berapa lama di apartemen?
Menurut aku kita coba 3 bulan dulu ya.
Ya, 3 bulan kayaknya sih cukup buat beradaptasi dengan lingkungan sekitar.
Ya, semoga Arka juga betah ya di sana.
Amin. Mudah-mudahan ya.
Enggak. Maaf ya, tangan kamu jadi harus diplester kayak gini.
Kamu gak perlu minta maaf sama aku.
Nyawa pun aku rela kok berkorban.
Demi kamu dan juga Arka.
Aku yang gak rela nggak kalau kamu berkorban nyawa buat aku sama Arka.
Ngeliat tangan kamu luka kayak gini aja.
Aku kayaknya sedih deh.
Aku juga bakal sedih banget.
Aku gak akan pernah ninggalin kamu.
Gak akan pernah. Oh ya, besok.
Semoga dengan kami pindah,
Gak akan terulang lagi kejadian kami keceplosan.
Kalau Arka itu anaknya Radit.
Tadi mama hampir aja keceplosan bahas Arka.
Tapi apa ini jalan terbaik?
Untuk menutupi status Arka yang sebenarnya.
Sampai kapan rahasia ini harus aku simpan dari ibu?
Alasannya apa ya?
Bukan karena kalian pikir Radit nyuruh orang untuk membuntutui kalian, kan?
Akhirnya Radit juga yang terpojokkan.
Mama yakin sih ini drama kalian aja.
Memang itu adalah alasan terkuat kami untuk pindah.
Tapi gak mungkin menjelaskan itu ke mama.
Karena pasti ujung-ujungnya.
Aku yang akan semakin dipojokkan.
Bukan itu alasannya kok.
Rangga butuh family time.
Sama Tiara dan juga Arka.
Kalau mama sih nggak ada masalah ya.
Makin cepat makin baik.
Asal kamu tahu nggak?
Tanggung jawab kamu di keluarga ini.
Masalah keluarga kita itu masih banyak ya.
Radit aja sampai sekarang belum ketemu.
Sejak kapan, Ma?
Permisi, Bu.
Rangga mau jenguk papa dulu ya.
Rangga bilang dia mau pindah ke apartemen.
Rangga butuh quality time sama Tiara dan juga Arka.
Dan supaya Rangga juga hidup lebih mandiri.
Tanpa bantuan dari mama dan juga papa.
Papa nggak keberatan kan?
Papa malah dukung.
Kamu punya kehidupan sendiri.
Selama ini kan kamu gak pernah punya waktu untuk anak dan istri kamu kan?
Jadi kamu berhak bahagia sama keluarga kecil kamu, enggak?
Walaupun Rangga keluar dari rumah ini,
Dia tetap harus bantu masalah keluarga kita, Pak.
Dia tetap harus cari Radit.
Kecuali ya, dia udah gak peduli nih sama Raja.
Dan masalah keluarga kita.
Udah lah, Ma.
Kita berdua kan sama-sama tahu Rangga bukan seperti itu orangnya.
Selama ini dia kan juga peduli sama Radit dan juga keluarga kita.
Jadi biar aja dia sekarang memperhatikan keluarganya sendiri.
Pokoknya Rangga tetap harus bantu cari Radit yang hilang, Pa.
Kan mama juga tahu sendiri kan.
Dia udah kirim pesan sama mama.
Dan dia baik-baik aja.

Untuk menenangkan dirinya sendiri.
Kita hanya tinggal menunggu aja dia ketemu.
Polisi juga udah banyak bantu kita kok.
Pokoknya Mama nggak setuju.
Mbok, ada apa sih Mama sampai teriak-teriak begitu?
Simbok juga ndak tahu, Non.
Cuma tadi Simbok lihat Mas Rangga pagi-pagi udah datang.
Dan sekarang ada di kamarnya ibu sama bapak.
Karangga gitu.
Kemarin dia janji bakal telepon balik.
Sekarang dia di rumah gak samperin aku.
Nyebelin banget sih.
Ya mungkin aja ada hal yang serius, Non.
Yang harus disampaikan sama ibu sama bapak.
Kan ibu teriak-teriak kayak gitu tadi.
Pasti mama ribut lagi soal Kak Radit.
Udahlah, Mbak, aku nggak mau ikut campur.
Mending aku di kamar aja.
Pokoknya mama gak setuju.
Karena Radit itu hilang gara-gara Rangga dan Tiara.
Kenapa sih Mama selalu nyalahin Rangga sama Tiara?
Udah berapa kali kan ini kita bahas.
Ini semua salah kita kok.
Kenapa kita bohongin Adit dari awal?
Udah, Pa, Ma.
Papa sama Mama gak usah berdebat lagi ya.
Rangga janji akan tetap cari Radit sampai ketemu kok.
Ini semua gara-gara kamu enggak?
Kamu tuh datang ke sini cuma bawa masalah aja.
Mama tuh terserah ya.
Kamu keluar dari rumah ini mau tinggal di mana?
Apartemen kayak di mana terserah.
Yang penting kamu gak lupa untuk mencari Radit.
Ini masalah keluarga kita loh.
Jadi kamu dan Tiara harus bertanggung jawab atas masalah keluarga kita.
Mama bisa pegang janji Rangga.
Rangga pasti akan cari Radit.
Kalau sampai kamu gak bantu cari Radit lagi.
Mama gak akan pernah bisa maafin kamu, nggak?